Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kasus gagal ginjal akut pada anak kini telah menelan korban hingga lebih dari 100 anak.
Besarnya jumlah korban seakan menjadi puncak gunung es dari keterlambatan deteksi akan penyakit ini.
Sejumlah pihak menyebut otoritas lalai dan juga kecolongan mengantisipasi.
Dan siapakah yang tak cermat mengawasi jika terjadi perubahan kandungan obat yang berbeda dengan saat pengujian?
Apa langkah preventif yang disiapkan pemerintah sembari menunggu penawarnya?
Dan untuk membahasnya lebih dalam sudah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom.
Juru bicara Kementerian Kesehatan Muhammad Syahril. Selamat malam.
Assalamualaikum Pak Syahril.
Selamat malam, waalaikumsalam Mas Bram.
Baik, yang kedua adalah Ketua Komunitas Konsumen Indonesia atau KKI, David Tobing.
Selamat malam Pak David, apa kabar?
Baik, selamat malam Pak Bram.
Baik, harapannya tentu dalam kondisi yang baik, Pak Syahril.
Juga Pak David. Saya langsung ke Pak Syahril, kemudian ini banyak sekali pihak yang menganggap bahwa pemerintah lalai, terlambat mengidentifikasi, mengantisipasi.
Bagaimana tanggapan Kemenkes soal ini, Pak?
Ya, terima kasih. Jadi kasus ini mulai merebak itu di akhir Agustus ya.
Jadi sebelumnya bulan Januari sampai Juli itu ada kasus.
2. Dan itu biasa meninggalnya kasus gagal ginjal pada anak.
Tapi begitu di akhir Agustus, kemudian meningkat lagi September dan Oktober.
Dan ini juga dikaitkan dengan peristiwa di Gambia, Afrika Barat.
Di mana ada sekitar 70 yang meninggal karena dikaitkan dengan konsumsi obat atau sirup pada anak-anak yang diduga mengandung tadi dietilen glikol maupun etilen glikol dan akhirnya dilarang di India.
Nah, kita sebetulnya sudah bergerak cepat, Pak ya.
Tanpa harus memberikan status KLB apa pun.
Kementerian Kesehatan bersama Ikatan Dokter Anak.
Indonesia bersama para ahli epidemiologi, farmakologi, bahkan forensik laboratorium untuk menindaklanjuti.
Dan akhirnya kita melakukan suatu penelitian.
Yang kita lakukan pemeriksaan itu ada di darah, di urin.
Dan memang ditemukan kandungan darah dan urin itu mengandung zat tadi yang berbahaya atau toksik tadi.
Kemudian Kementerian Kesehatan langsung juga melakukan.
Biopsi namanya Mas Bram ya.
Pada ginjalnya.
Dan di sana memang terjadi kerusakan ginjal itu.
Di sana kerusakan karena kristal-kristal oksalat yang hasil dari dietilen glikol.
Etilen glikol yang menyebabkan intoksikasi dan rusaknya ginjal.
Dan tentu saja kita sudah melakukan banyak langkah-langkah baik kepada masyarakat maupun fasilitas pelayanan kesehatan.
Pak, kalau kemudian etilen glikol ini menjadi penyebab begitu dari kemudian investigasi yang dilakukan.
Itu darah dan juga kencing dari korban.
Apakah kemudian sebetulnya tidak ada penelitian terdahulu mengenai ini?
Mengapa kemudian jika dikatakan oleh produsen ini menjadi pelarut pengganti yang berbeda dengan saat pengujian di BPOM terlebih dahulu?
Bagaimana kemudian pengawasannya?
Apakah ini tidak cukup berbahaya rasanya ketika tidak ada pengawasan yang ketat terhadap perubahan perubahan obat yang terjadi di pasar begitu, Pak?
Ya, kami dari Kementerian Kesehatan sebagai pengguna itu berhubungan dengan fasilitas pelayanan kesehatan dan tenaga kesehatan yang menggunakan obat itu.
Sedangkan obat itu sendiri itu melalui registrasi, pengujian, dan penelitian Badan POM untuk dilakukan peredarannya.
Izin edar, termasuk pengawasan secara rutin.
Saya kira ini adalah tupoksi ranah Badan POM.
Nah, kami dari Kementerian Kesehatan memang langsung meneliti pasien-pasien yang memang dikorban itu.
Dan kemarin ada 102 obat-obat sirup yang kita surveillance ke seluruh rumah pasien-pasien itu, dan ini akan kita teliti lebih lanjut.
Seberapa banyak kualitatifnya dan seberapa besar kadar di kuantitatif di obat tersebut.
Apakah dia mengandung zat yang berbahaya tadi melebihi batas ambang dan seterusnya.
Seperti halnya 5 obat yang diumumkan oleh Badan POM.
pak syafiq terima kasih
Ariel, ini kemudian kalau Anda tadi mengatakan bahwa pengawasan memang ada di ranah dan tupoksi BPOM begitu.
Tetapi pengguna obat dan yang memberikan rekomendasi pada pasien kan tentu adalah dokter yang juga berada di bawah Kemenkes begitu, Pak.
Apakah kemudian ini tidak menjadi perhatian juga?
Apakah kemudian tidak ada perhatian Kemenkes ketika melihat larutan atau melihat komposisi dari obat itu?
Apakah ketika BPOM menyatakan bahwa ini aman, ya Kemenkes mengikuti saja begitu?
Begini ya, ini nanti lebih detail ke Badan POM sebetulnya ya.
Jadi sebetulnya pelarut yang ada dalam sirup itu, itulah yang jadi pencemaran atau tercemar sehingga menghasilkan zat yang disebut etilen glikol dan dietilen glikol yang toksik.
Sebetulnya pelarutnya sendiri menurut Badan POM tidak berbahaya. Ya.
Dalam kajian awal, registrasi awal ini.
Nah, Kementerian Kesehatan begitu terjadi lonjakan kasus di akhir bulan itu sudah melakukan langkah-langkah itu.
Dan makanya kemarin kita umumkan untuk sementara waktu untuk pelarangan menggunakan obat itu.
Karena setelah kita teliti tadi, memang ada kaitannya antara penyakit gagal ginjal akut ini dengan intoksikasi setelah menyingkirkan penyakit yang lainnya.
Baik, baik. Artinya memang sekali lagi itu adalah tupoksi BPOM menurut Anda, kemudian ketika ada kasus baru investigasi Kemenkes.
Yang akan melakukan. Oke, saya akan minta tanggapan dari Pak David, bagaimana Anda melihatnya kemudian rasanya sekarang mungkin saling melempar begitu tanggung jawab siapa yang seharusnya bertanggung jawab, Pak David?
Ya, terima kasih, Mas.
Jadi kita harus melihat.
Ini kan diakibatkan oleh dalam hal ini obat.
Nah, obat ini sebelum diproduksi dan sebelum diedarkan itu melalui BPOM.
Ketika obat ini udah lolos.
Pom, artinya sudah memenuhi syarat.
Nah, pertanyaannya kan kemudian ternyata obat ini bukan saja tidak memenuhi syarat.
Tapi mengakibatkan, tanda kutip ya, mengakibatkan kematian karena kasus gagal ginjal.

Salah dalam memeriksa.
Kalau sebelumnya sudah dikatakan memenuhi syarat.
Ya, termasuk di dalamnya tidak berbahaya.
tahutollenejeong sekarang di waspada ini
Soalnya sekarang diindikasikan berbahaya.
Jadi di sini harusnya BPOM udah gerak cepat.
Udah langkah 1000, kalau perlu nggak boleh tutup itu kantor.
Tapi ini malah menurut kami.
Komunitas Konsumen Indonesia terlalu lama.
Kementerian Kesehatan melakukan tugasnya.
Tapi urusan pengawasan obat ini BPOM.
BPOM yang harusnya bertanggung jawab.
Kami mendesak segera diumumkan nama-nama obatnya.
Dan ketika itu kami desak, hari 3 hari yang lalu,
Ternyata ini kan menjadi simpang siur.
Ketika BPOM mengumumkan 5 sudah pasti.
Kemudian Kementerian Kesehatan mengatakan ratusan.
Atau 90-an.
Padahal itu 190-an bukan obat yang dinyatakan berbahaya.
Itu obat yang ditemukan di rumah-rumah.
Pasien penderita gagal ginjal akut.
Jadi harusnya kompak.
Katanya 5, tetapi seratusan.
Masyarakat tuh kalau membaca berita.
Dia nggak akan baca detail, Pak.
Mungkin bisa Pak Saril juga nanti membenahi ini.
Masyarakat nggak membaca detail.
Membaca judulnya, jumlahnya 100.
Padahal itu pun katanya masih dicek oleh POM.
Sudah diumumkan oleh Kemenkes.
Tapi tunggu dicek dulu.
Jadi saya pikir ini harusnya jangan terjadi lagi.
Pak David, ketika misalkan nanti akan diumumkan.
Merek secara spesifik.
Begitu seperti apa yang kemudian beredar di masyarakat.
Apakah menurut Anda ini tidak akan malah membuat kegaduhan?
Atau malah menurut Anda akan meredam potensi?
Kesimpang siuran keresahan orang tua tadi, Pak David?
Saya pikir harus.
Karena berdasarkan Undang-Undang Informasi Publik.
Badan publik itu harus mengumumkan.
Informasi publik yang memang menyangkut hajat hidup orang banyak.
Itu yang pertama.
Kedua, berdasarkan Undang-Undang Perlindungan.
Jaga kesehatan anak.
Fasilitas penunjang, obat, dan sebagainya.
Artinya kalau misalnya nggak segera diumumkan.
Masyarakat ini mencari obat ke mana?
Kembali kita bilang ke dokter.
Apa digratiskan semua dokter?
Masyarakat banyak yang nggak mampu.
Jadi harus cepat saya pikir.
Kemarin Pak Menteri mengatakan bahwa.
Seluruh obat itu akan diuji.
Tapi yang uji bukan BPOM loh.
Yang uji malah diserahkan kepada
BPOM percaya hasil dari
Sementara dia nggak ikut menguji.
Kecuali BPOM mengirimkan orang-orangnya.
Di setiap pengujian tersebut.
Statement itu nggak ada.
Jadi disuruh produsennya menguji.
Baru kami umumkan.
Masyarakat sudah cerdas ini.
Kok udah ketahuan kecolongan.
Tapi masih diserahkan ke produsen.
Untuk menguji sendiri dan melaporkan.
Baik, saya akan minta tanggapan Pak Syahril.
Bagaimana kemudian soal keraguan itu, Pak Syahril?
Apakah nanti Kemenkes juga akan
Ikut dalam pengujiannya atau
Seperti BPOM yang akhirnya menyerahkan.
Kepada produsen obat, Pak Syahril?
Jadi saya luruskan dulu ya.
Jadi betul Pak David tadi.
Kita harus terbuka secara publik ya.
Sebuah informasi. Jadi yang

Yang kita ambil dari pasien itu.
Kita akan lakukan investigasi.
Untuk melihat apakah betul.
Kandungan obat yang satu.
Macam ini.
Menjadi penyebab keracunan atau.
Intoksikasi ini. Nah, Kementerian Kesehatan.
Ada atau tidak.
Nah, kemudian setelah itu segera.
Dalam bersamaan dengan Badan POM.
Dari kadar itu.
Bisa ada ambang batas ya itu ya.
Sehingga dengan ambang batas.
Itulah yang nanti seperti hal.
Contoh 5 obat ini diumumkan.
Ternyata ambang batasnya dilewati.
Nggak boleh dong beredar. Nah itu.
Nah, tentu saja saya setuju dengan Pak David.
Tapi gerak cepat kita.
Untuk melakukan yang lain.
Karena sirup ini banyak sekali.
Nah, kalau semua sirup ini untuk anak ini.
Mengandung zat tadi Pak David ya.
Maka itu juga mengancam bukan hanya 100.

Tapi kami dari Kemkes.
Untuk mengawal ini bahwasanya ini diteliti dengan.
Benar dan akan diumumkan.
Dengan benar sehingga inilah.
Yang menjadi kita untuk dikawal bersama gitu ya.
Begini Pak, ketika kita bicara
Soal ketidak terburu-buruan.
Semua diinvestigasi secara
Jelas begitu. Tapi bagaimana
Kemudian dengan orang tua yang
Hari ini resah begitu ketika.
Obat sirop, apa kemudian?
Alternatif yang diberikan.
Oleh Kemenkes, Pak, untuk para orang tua yang
Anaknya sedang sakit atau.
Para orang tua yang sudah memberikan.
Obat sirup kepada anak-anaknya dalam
Beberapa minggu terakhir misalkan.
Jadi betul, jadi dalam kondisi seperti ini.
Kita taat dulu dalam rangka.
Konservatif, begitu pada akhirnya kita stop dulu.
Dalam rangka penelitian.
Nah, bagaimana selanjutnya bagi orang tua?
Yang punya anak, kalau dia.
Yang demam, batuk, pilek.
Itu tidak semua demam.
Tidak semua batuk pilek langsung minum obat ya.
Karena itu adalah.
Mekanisme pertahanan tubuh.
Bisa saja dengan panas ini.
Di ketiaknya, di selangkangan.
Atau juga di leher ya.
Itu dengan kompres hangat dan juga.
Minum air putih yang hangat.
Dan jangan lupa anaknya harus.
Diistirahatkan. Tetapi yang
Paling penting bagi orang tua adalah.
Gejala khas dari pasien.
Ini adalah berkurangnya.
Frekuensi buang air.
Kecil dan juga.
Berkurangnya volume. Jadi
Tadinya sekitar 10 kali umpamanya.
Kok sekarang cuma 4 kali.
Kali, jumlahnya juga menurun.
Harus cepat, jangan sampai apa namanya terlambat.
Yang berikutnya, pada orang tua.
Seperti ini merupakan.
Momen yang penting bagi kita.
Untuk evaluasi dan edukasi.
Bersama untuk tidak cepat-cepat.
Bebas kepada anak kita.
Obat gitu ya dan sebagainya itu.
Karena kasus ini ada hubungannya dengan.
Kemungkinan yang kita duga ini.
Sehingga kita menyelamatkan.
Anak kita sendiri, sekaligus kita.
Gagal ginjal yang lebih banyak gitu ya.
Oke, berarti artinya lebih baik.
Langsung dibawa ke dokter agar kemudian.
Dapat penanganan lebih baik begitu ya, tidak kemudian.
Mendiagnosa sendiri di rumah?
Itu ada alternatif ya.
Bisa dengan tablet yang
Tidak mempunyai kandungan tadi.
Dengan puyer.
Disepakati oleh Ikatan Dokter Anak Indonesia.
Yang kedua, ada.
Obat yang dimasukkan lewat.
anal atau anus yang disebut dengan
Suppositoria untuk menurunkan panas.
Jadi dokter-dokter anak.
Sudah mengkampanyekan ini semua.
Insya Allah dengan kampanye.
Dokter anak dan kita itu bisa.
Apa yang harus dilakukan oleh.
Orang tua orang tua yang mempunyai anak.
Balita atau anak-anak ini. Baik.
Pak, kemudian kalau saya masih
Di Pak Syahril ini kemudian juga menarik.
Ketika kita bicara soal obat puyer.
Hari ini trennya adalah untuk.
Anak-anak akan ada semacam.
Yang lebih manis yang membantu.
Untuk kemudian anak lebih mau.
Kepada Puyer yang kalau pada.
Generasi sebelumnya dikatakan pahit begitu.
Apakah kemudian larutan ini yang dengan
Berbagai rasa ini akan sebenarnya.
Juga sebaiknya dihentikan terlebih dahulu.
Bisa dilanjutkan, Pak Syahril.
Ya, jadi kita sudah mengumumkan.
Larangannya semua obat.
Sirup ya atau cair.
Ya, yang mempunyai.
Kandungan itu maka untuk tidak.
Digunakan dulu, tidak dijual dulu.
Sampai penelitiannya ini selesai.
Gitu loh. Jadi mohon ini.
Memang upaya untuk.
Menekan tadi angka kesakitan maupun.
Ginjal akut gitu loh, Mas. Oke.
Baik, saya ke Pak David. Pak David.
Kalau kita tahu kemudian Menko PMK.
Muhajir Effendi mengatakan bahwa polisi.
Untuk menginvestigasi ada atau tidaknya.
Kemudian dugaan pidana begitu.
Apa yang kemudian bisa masyarakat
Lakukan? Apakah kemudian
Memungkinkan untuk class action.
Begitu, Pak David, tapi jangan dijawab.
Dulu kita akan jawab usai jeda.
Pemirsa, tetaplah bersama kami, CNN Indonesia.
Newscast akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia.
Newscast dan kita masih akan melanjutkan.
Dialog gagal ginjal telan korban, siapa yang
Bertanggung jawab. Tadi sebelum jeda.
Kita sudah mendengarkan informasi.
Dan penjelasan dari Kemenkes melalui Pak Syahril.
Kita akan ke Pak David saat ini. Apakah
Kita juga menunggu kepolisian melakukan.
Investigasi siapa yang bertanggung jawab.
Apakah masyarakat bisa melakukan
Atau paling jauh misalkan kita melakukan.
Class action seperti itu, Pak David, seperti apa?
Korban atau yang meninggal.
Memang diakibatkan oleh obat.
yang dia konsumsi, maka dia.
Gugatan atau juga.
Bisa melaporkan ke kepolisian.
Ini memang tergantung nanti.
Hasil penelitiannya memang.
Karena itulah ya.
Meninggal misalnya anaknya. Nah,
Kan pasti ada kecemasan. Kenapa?
Mungkin puluhan atau ratusan.
Sudah memberikan itu ke anaknya, bahkan.
Yang sudah minum obat batuk cair juga.
Sudah mengkonsumsi. Nah,
Untuk itu kan mereka berpotensi.
Dan mereka bisa melakukan.
Oleh ya kan, dan nantinya.
Tujuan class action ini.
Sebenarnya bukan hanya masalah ganti rugi.
Tapi bagaimana produsen-produsen.
Misalnya stakeholder dalam hal ini.
Juga bisa introspeksi.
Sehingga nggak akan terjadi lagi.
Hal-hal seperti ini.
Oke, termasuk kemudian ini akan
Bisa memperketat pengawasan publik.
Begitu Pak pada.
Investigasi maupun pengkajian.
Lebih lanjut pada sejumlah.
Merek merek obat tadi, Pak David?
Ya, jadi kan.
Memang sebagai masyarakat.
Atau konsumen itu.
Semuanya ke negara, dalam hal ini.
Regulator, baik yang melakukan.
Pembinaan pengawasan. Kalau untuk obat ini.
Adalah BPOM. Jadi
Kita ini masyarakat sebenarnya.
Percaya kepada BPOM.
Tetapi dengan adanya kasus ini, ya pasti.
Udah kurang atau luntur.
Kepercayaannya. Dan bukan.
Hanya masalah obat sirop, beberapa.
Kosmetik dan yang lain-lain juga.
Jadi saya pikir ini betul-betul udah harus.
Pengawasan di BPOM.
Jangan hanya pada waktu.
Obat itu dibuat ya.
Dan mudah-mudahan beneran diperiksa.
Harus dalam selama masa peredaran.
Tetap harus diperiksa.
Ya kan, dan kemudian.
Kalau memang sudah ada gejala.
Seperti yang ditemukan oleh Kementerian.
Kesehatan, ya dia tuh harus gerak cepat.
Jadi saya pikir Kementerian Kesehatan sudah.
Bergerak. Nah, tinggal BPOM harus.
Dia harusnya yang paling bertanggung jawab.
Di sini menurut saya.
Sehingga mereka harus gerak cepat. Nah,
Mendengar rilis dari.
Kementerian Kesehatan dikatakan bahwa.
Obat-obatan yang ditemukan ini.
Dari rumah sakit, dari rumah-rumah.
Korban atau yang sakit.
Itu akan diteliti oleh.
BPOM. Ternyata bukan.
Oleh BPOM, tetapi.
Diserahkan ke pabrikan.
Untuk meneliti selanjutnya.
Melapor ke BPOM.
Kok kecolongan pertama.
Masih menyerahkan lagi ke.
Farmasinya atau pabrikannya.
Mungkin bisa diklarifikasi nih Pak.
Dr. Syahril. Terima kasih. Ya. Baik.
Silakan Pak Syahril.
Terima kasih Pak David.
Saya kira Pak David bagian dari.
Saya klarifikasi, Pak ya.
Jadi yang 102 tidak diserahkan.
Kepada farmasi atau.
Pabrikan ya, tapi dilakukan.
Penelitiannya oleh Kementerian Kesehatan.
Pak, ya bersama Badan POM.
Nah, yang diteliti.
Itu kepada obat-obat yang lain yang masih
Banyak ratusan, Pak, apa namanya itu.
Sehingga akan mempercepat.
Prosesnya. Nah, jadi ini.
Satu kebijakan sebetulnya dari Badan POM.
Sehingga dengan mereka melaporkan.
Itu menjadi catatan.
Bagi mereka dan nanti harus.
Diklarifikasi ulang atau diverifikasi.
Belum tentu Badan POM.
Akan menyetujui langsung.
Sampaikan. Jadi bukan 102 Pak David ya. 102.
satu ratus dua itu kita sendiri yang akan melakukan
Gitu Pak ya, untuk membuktikan.
Apa betul-betul ada korelasi atau tidak.
Baik, baik. Artinya sembari begitu ya.
Pak Syahril, ketika
Yang kemudian sudah ada.
Di Kemenkes, kemudian dilakukan.
Pengujian, namun kemudian sejumlah
Lainnya itu diserahkan pada BPOM.
Yang tadi Pak David juga mengatakan.
Diserahkan kepada ini produsennya.
Namun begini Pak Syahril.
Banyak pihak yang mendesak agar.
Kemudian kondisi ini.
Kasus ini dengan jumlah kematian anak.
Yang besar sekali rasanya untuk.
Meningkatkan statusnya menjadi KLB. Bagaimana
Kemenkes melihat ini, Pak?
Jadi semua usulan dari masyarakat itu.
Akan menjadi pertimbangan bagi kita.
Cuman buat kita semua.
Melalui TV One ini, jadi.
Apa pun darurat itu kan membutuhkan.
Respon dan suatu tindakan.
Langkah yang cepat. Dan kami.
Dengan IDAI, dengan profesi.
Yang lain sudah melangkah jauh.
Tanpa harus dengan status KLB.
Tersebut. Sehingga kami
Menjamin ya Pak David ya.
Menjamin apa yang menjadi proses.
Dari hulu sampai ke hilir.
Nah, kalau memang itu dibutuhkan 100.
KLB kita tunggu, Pak. Kita akan
Kesehatan untuk bisa.
Kalau ini apakah perlu ditetapkan seperti itu.
Termasuk pembiayaan, Pak David ya.
Jadi pembiayaannya jangan takut masyarakat.
Bahwasanya ini melalui mekanisme.
JKN atau BPJS.
Antidotum yang kita impor dari.
Beberapa negara itu telah.
Disiapkan oleh.
Kementerian Kesehatan untuk.
Jadi insya Allah masalah-masalah.
Pembiayaan dapat kita cover.
Oh, satu lagi Mas Bram, tadi ada satu.
Yang penting ya, bagaimana kepada
Anak-anak atau orang yang sudah dewasa.
Menggunakan obat selama ini.
Jadi begini, jadi tubuh ini.
Tubuh kita mempunyai mekanisme.
Pertahanan tubuh ya, termasuk.
Intoksikasi. Jadi bagi anak-anak.
Yang saat ini mungkin sudah minum obat.
Itu tidak apa-apa, alhamdulillah.
Artinya tubuhnya mempunyai.
Proteksi yang bagus ya.
Tapi jangan minum terus lagi.
Nah, jadi tidak itu menyebabkan.
Cacat total ya Pak David ya.
Jadi mekanisme itu akan.
Dinetralisir oleh tubuh.
Seperti halnya kalau kita keracunan.
Makanan dalam waktu yang
Cepat diberikan pengobatan itu akan.
Netral dan tidak akan terjadi.
Dengan kasus intoksikasi ini.
Jadi mohon keterangannya.
Tidak terjadi apa yang kita khawatirkan ya.
Baik, Pak Syahril, tapi
Dengan kemudian hanya menghentikan.
Saja bagi yang sudah meminum obat.
Sirup dan belum menunjukkan gejala.
Apakah kemudian itu sebenarnya sudah
Bahwa si anak ini tidak dalam.
Kondisi yang kenapa-napa begitu.
Mengapa kemudian rasanya dengan
Men-stop saja ini sudah cukup dan.
Tidak berpotensi menambah.
Jumlah korban sebetulnya?
Seperti apa, Pak Syahril?
Jadi betul. Jadi ini kan sudah.
Ada dugaan nih udah mengerucut ya.
Kita akan lagi penelitian ya Pak David ya.
Investigasi ke situ. Nah, dalam rangka ini.
Tidak bertambah lagi kasus.
Dan tidak lagi bertambah.
Kematian, maka kita larang.
Dulu penggunaannya ini. Nah,
Bagi anak-anak yang sudah minum.
Ini dan sekarang tidak ada apa-apa.
Mudah mudahan tidak terjadi apa apa.
Yang saya sebutkan tadi.
Segera saja dia ke.
Ke rumah sakit atau ke dokter.
Baik, ini kemudian tadi.
Bapak sudah menyebut soal antidotum.
Dan Menkes sudah mengatakan akan mendatangkan.
Dari Singapura. Apakah kemudian
Menetralisir, bisa menjadi.
Obat begitu bagi yang
Memang sudah tergejala.
Ada gagal ginjal akut ini, Pak. Seberapa
Kemudian jaminannya, Pak Syahril?
Ya, betul. Jadi nama obatnya.
Kan Fomepizol ya, itu adalah.
Penawar ya.
Jauh, Pak. Kita kalau kita digigit ular kan.
Ada itu anti bisa serum bisa ular.
Ada namanya serum.
Rabies. Nah, ini adalah
Fomepizol juga untuk antidotum di.
Dan sudah kita datangkan.
Dan hari ini sudah hari keempat ya.
Diberikan kepada pasien.
Yang dirawat di Rumah Sakit Cipto Mangun.
Kusumo. Dan hasilnya, Pak? Laporan.
Perbaikan bagus, sudah mulai.
Kemudian juga frekuensinya sudah.
Banyak termasuk volume.
Tetapi masih ada sekitar 30.
Oke, jadi kemudian.
Masih juga dalam pengawasan.
Kepada para pasien yang sudah diberikan.
Antidotum itu ya. Baik, kita akan
Menunggu seperti apa dan harapan bersama.
Adalah tentu ini tidak semakin.
Meluas, tidak memakan korban.
Lebih dari jumlah yang ada sekarang begitu.
Terima kasih atas waktu Anda.
Juru bicara Kemenkes Pak Muhammad Syahril.
Dan juga Ketua Komunitas Konsumen Indonesia atau KKI.
Pak David Tobing telah bergabung bersama kami.
Di CNN Indonesia Newscast. Selamat malam.
Salam sehat selalu, Bapak-Bapak.
Malam. Selamat malam Pak David.
Bram dan Pak Bram. Terima kasih.
Presiden Joko Widodo kembali.
Mengingatkan pada 2023 akan.
Menjadi masa yang sulit dalam pembangunan.
Akibat ancaman resesi global.
CNN Indonesia Newscast akan kembali dengan informasinya.
Tetaplah bersama kami.